Kita ke informasi pertama, vaksin Merah Putih Universitas Airlangga siap melakukan uji coba klinis tahap 1.
Menteri Kesehatan Republik Indonesia Budi Gunadi Sadikin menyebutkan bahwa uji klinis akan segera dilakukan pada akhir tahun ini dengan 100 relawan.
Vaksin Merah Putih Universitas Airlangga sudah siap uji coba klinis tahap 1.
Hal ini disampaikan Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin usai memberikan orasi pada Dies Natalis Unair ke-67 Selasa siang.
Menkes memastikan uji klinis tahap pertama akan dilakukan akhir tahun ini.
Dengan 100 relawan yang disiapkan oleh RSUD Dr. Sutomo.
Untuk uji klinis tahap kedua akan dilakukan dengan jeda 1 bulan setelah uji klinis tahap pertama dengan melibatkan 400 relawan.
Sementara uji klinis tahap ketiga yang merupakan tahapan paling krusial akan melibatkan 3.000 relawan.
Menteri Kesehatan menegaskan ada tiga skenario yang disiapkan untuk uji klinis vaksin merah putih UNAIR ini.
Selain menjadi vaksin pertama bagi relawan yang belum divaksin.
Vaksinasi, skenario berikutnya adalah vaksin merah putih disiapkan sebagai booster bagi masyarakat yang telah mendapatkan vaksin lengkap sebelumnya.
Sedangkan skenario ketiga adalah vaksin merah putih diberikan pada anak-anak usia di bawah 12 tahun.
Uji klinis tahap 3-nya nanti sedang disusun itu skenarionya.
Memang selain yang normal suntik dua kali vaksinasi, tapi juga akan diskenariokan untuk booster.
Dan juga untuk anak-anak.
Sementara itu, Rektor UNAIR Profesor Muhammad Nasih menyatakan UNAIR telah siap melakukan uji klinis kepada manusia.
Nasi memastikan vaksin merah putih ini halal dan aman karena telah melewati serangkaian uji preklinis dan tinggal menunggu uji klinis pada manusia.
Pengujian preklinik tahap 2 di Makaka sudah kita lakukan dari berbagai macam kelompok usia.
Hasil dari uji klinis di Makaka menunjukkan bahwa vaksin kita sangat-sangat aman. Ya.
Pada kesempatan tersebut, Menteri Kesehatan juga menyaksikan secara langsung penyerahan seed vaksin dari UNAIR ke industri, yakni PT Biotis, agar bisa segera diproduksi massal sebagai bahan uji klinis.
Saat ini pelaksanaan uji klinis juga masih menunggu izin dari BPOM.
Namun Menkes memastikan perizinan akan diberikan demi percepatan pemberian vaksin.
Sementara Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa yang hadir pada acara Dies Natalis ke-67 Universitas Airlangga Surabaya menyatakan siap menjadi relawan pertama disuntik dosis ketiga vaksin Merah Putih.
Uji klinis rencananya akan dilakukan pada awal Desember mendatang. Tim Liputan CNN Indonesia.